Proses vaksinasi tahap pertama sudah mulai berjalan untuk tenaga kesehatan.
Juru bicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi mengatakan,
Sudah ada 350 ribu orang yang melakukan penyuntikan dosis pertama.
Pada saat itu sih kondisinya normal, tidak ada halangan.
Dari dokter, dari perawat sudah dilakukan screening, dari dokter dilakukan screening.
KTV-nya oke, tidak ada keluhan, kemudian disuntik.
Reaksi tidak ada reaksi apa-apa, tidak ada rasa sakit seperti yang ditakutkan orang-orang, tidak ada.
Namun, tak sedikit juga yang ditunda dan dibatalkan.
Siti Nadia mengatakan, pertanggal 28 Januari 2020.
Terdapat 422 ribu orang yang seharusnya mendapat layanan vaksin.
Namun, sebanyak 41 ribu atau 9,
7% orang batal vaksin karena kondisi penyakit dan juga komorbid.
Sisanya sebanyak 31 ribu atau 7,3% ditunda karena beberapa hal.
Paling banyak hipertensi, ya kan, dari 16 pertanyaan itu.
Nanti bisa dilihat ya, paling banyak itu adalah hipertensi.
Kemudian kita lihat yang lain itu misalnya ada yang menyusui tapi sedikit sekali ya seperti itu.
Bahkan setelah divaksin pada tahap pertama pun masih ada yang positif COVID-19.
Ketua Ikatan Dokter Indonesia Daeng M. Faqih menjelaskan,
Hal ini dikarenakan antibodi yang belum terbentuk sempurna.
Penyuntikan vaksin itu kan supaya menimbulkan antibodi, terbentuknya antibodi.
Yang baik bagi tubuh.
Antibodi baik apa timbul muncul baik di tubuh itu.
Status badan kita baik.
Status gizinya baik ya.
Kalau lagi sakit,
Metabolisme kita tidak bagus.
Karena metabolisme dan energi tubuh kita itu dipakai untuk penyembuhan sakitnya.
Daeng M. Faqih pun membagikan beberapa hal yang harus diperhatikan.
Baik sebelum maupun sesudah vaksin.
Yang bisa menunjang metabolisme tubuh bekerja dengan baik.
Salah satunya dengan makan makanan yang bergizi.
Makan makanan yang mengandung gizi seimbang.
Dengan adanya nutrisi, protein.
Karbohidrat, serat, hingga vitamin yang baik untuk tubuh.
Jangan lupa untuk menjaga tubuh agar selalu sehat dengan rutin berolahraga ringan.
Tentunya ini baik juga nih untuk membantu membangun imunitas tubuh.
Jangan stres dan selalu positive thinking.
Di beberapa kasus nih ya.
Walaupun tidak punya riwayat hipertensi.
Karena terlalu tegang.
Akhirnya tensi darah tinggi dan proses vaksinasi harus ditunda.
Maka relax, santai, lakukan hal-hal yang bisa membuat Anda bahagia.
Jangan lupa istirahat yang cukup.
Baik sebelum ataupun sesudah vaksin ya.
Jangan begadang, terapkan pola.
Tidur dan juga pola hidup yang baik.
Kelima, setelah vaksin.
Sebenarnya tidak ada larangan untuk mengkonsumsi obat-obatan tertentu.
Perihal donor darah.
Ini sebaiknya tidak dilakukan dulu.
Setidaknya menunggu sampai dengan 6 pekan.
Terakhir, walaupun kita sudah divaksin,
Tetap patuhi protokol kesehatan.
Mulai dari menggunakan masker.
Sampai dengan mencuci tangan.
Karena walaupun kita sudah divaksin sampai dengan dosis kedua,
Ini kita masih harus menunggu.
Sampai dengan antibodi terbentuk sempurna.
Selain itu di luar sana juga masih banyak yang belum divaksin.
Jadi mari kita bersama-sama menjaga diri dari COVID-19.
Saya Sarasari, Nedi Pranedia, Jakarta.